Oma. Kamu memberikan cahaya indah di hidupnya Oma.
Selamat ulang tahun ya, gemoynya.
Encus, panjang umur, tambah pinter ya. Ya, iya.
Kita tutup matanya supaya gak bisa lihat. Sini, sini, sini.
Maaf ya sayang, tutup bentar.
Rena deg-degan gak?
Dah, ini nggak boleh ngintip lo ya kalau dibuka.
pegang tangan pegang tangan pelan pelan
kenapa gak diangkat ya
Pelan-pelan. Princess, aduh. Nah.
Kenapa nggak diangkat ya?
Apa jangan-jangan lagi sibuk buat persiapan ulang tahunnya Rena?
Mama mau ngingetin kamu, hari ini kan jadwal ke dokter mata kamu.
Mudah-mudahan aja nanti hasilnya bagus ya sayang ya.
Insya Allah semuanya akan baik-baik aja dan semuanya bisa jelas.
Penglihatan saya sudah tidak berbahaya.

coba saya cek dulu ya mata bapak

Sudah paningnya cukup.
Alhamdulillah, Pak Nino.
Hasilnya hari ini sangat bagus.
Kemudian saya sarankan.
Jangan bekerja berat dulu.
Dan jangan lupa.
2 hari lagi.
Bapak kontrol kemari.
Aku bisa meraihkan ulang tahun Rena besok.
Oke, nanti saya datang kemari lagi. Iya, sama.
Dokter, makasih banyak ya.
Sama-sama, Ibu, mari.
Kalau gitu kita permisi. Iya. Iya.
Terima kasih, Dok.
Pak Chandra sendiri?
Saya baru habis aja cek mata.
Sekarang penglihatan saya sudah kembali normal.
Sudah bisa melihat lagi.
Walaupun saya tahu Anda sudah berusaha untuk menghalangi saya.
Buat kesembuhan mata saya.
Masih ada cara lain.
Dan saya berhasil untuk melakukan operasi.
Saya banyak salah.
Di masa lalu dengan Andin.
Tapi sekarang saya berusaha untuk.
Menjadi lebih baik lagi.
Papa yang baik buat Rena.

Lambat, Pak Nino.
Tapi silakan aja.
Tidak pernah ada kata terlambat.
Sama seperti hari ini.
Apa Anda sudah tahu kalau Rena ulang tahun?
Siapa tahu sebagai opanya.
Anda mau mengucapkan.
Jadi hari ini Rena ulang tahun.
Siap. Gak boleh ngintip ya, gak boleh ngintip.
Satu, dua, tiga.
Aku ulang tahun ya, Mas?
Selamat ulang tahunnya anak mama.
Hari ini pertama kalinya Mama merayakan ulang tahun kamu.
Mama bahagia sekali, sayang.
Buat Nindi.

dan panjang umur

Bahkan tahun kemarin.
Mama masih menyangka kamu sudah meninggal, Nak.
Dan mama bawa kue untuk kamu.

Aku
Princess papa yang cantik.
Selamat ulang tahun ya.
Semoga Rena diberikan kesehatan selalu.
Rena diberikan umur yang berkah.
Umur yang panjang.
Jadi bisa terus sama sama sama mama.
Dan sama yang lainnya di sini ya.
Papa doakan kelak kamu bisa menjadi anak yang sukses ya.
Bisa membanggakan keluarganya.
Dan berbakti sama orang tua ya.
Emang aku sinar matahari, Oma?
Kamu mataharinya Oma.
Cahaya indah di hidupnya Oma.
Oma jadi peri buat Rena. Ting.
Selamat ulang tahun ya.
Tambah pinter ya.
Selamat ulang tahun.

Much.
Wah, itu siapa itu?
Beli salad dicampur soun.
Belinya di Ciang sana tempat emponi.
Selamat milad ulang tahun.
Untuk Nonrena yang kesekian.
makasih ya om om
Om. Makasih juga semua.
Papa, Mama, Oma masih punya kejutan lagi untuk Rena.
Apa itu, Pak?
Kita lihat sama-sama ke situ yuk.
Kejutannya ada di balik tirai ini ya.
Hitung 1 sampai 3 ya.
Selamat pagi. Halo sayang, kamu tidurnya nyenyak sekali.